Tunggu situ dulu.
Seorang anggota Babin Kamtibmas Mlandingan ini langsung berlari mendekati seorang kakek.
Yang tergopoh-gopoh memikul dua jerigen air di jalan terjal.
Pegunungan Mlandingan, Situbondo, Jawa Timur, Rabu siang.
Kakek renta ini nyaris terjatuh dan terperosok ke jurang.
Karena memikul air bersih yang ia bawa di jalan setapak dengan kemiringan 60 derajat.
Dua jerigen air pun lalu dibantu pikul polisi dan sang kakek dituntun naik ke atas bukit.
Teriknya matahari membuatnya terpaksa jalan kaki mencari air bersih sejauh 1,5 km dari rumah.
Setiap hari, Mas, ngambil air untuk kebutuhan sehari-hari, minum, mandi, dan lain-lain, Mas.
Ini Kurang lebih jaraknya sekitar 3 kiloan.
Ini kasihan ibu-ibu ini sudah tiap hari, Mas.
Kebetulan kami sama Pak RT mau ngecek ke lokasi sumber mata airnya.
Hingga kini kekeringan di Situbondo membuat 5 kecamatan terkena dampak krisis air bersih.
Sekitar 10.000 warga pun terkena dampak karena sumber mata air mengering.
Warga secara mandiri mengalirkan air sumber di bawah gunung ke tempat yang lebih dekat melalui tandon air swadaya.
Bagi masyarakat, air bersih menjadi sumber utama kehidupan.
Di mana sumber mata air mengalir, warga rela berdatangan.
Hal itulah yang dirasakan warga Desa Jenggrong, Kecamatan Ranuyoso, Lumajang, Jawa Timur.
Warga memanfaatkan sumber air yang sudah mengecil untuk memenuhi kebutuhan mereka.
Musim kemarau membuat debit air sangat kecil.
Namun warga tampak sabar mengisi satu persatu jerigen meski membutuhkan waktu yang lama.
Kalau musim kemarau selalu kesulitan, apalagi kemaraunya panjang.
Seperti tahun ini.
Ya, tahun kayak sekarang ini ya.
Kalau untuk minum tuh sulit lah.
Kalau masak kan sedikit pastinya.
Agar hemat itu mandinya itu ditakar ya.
Semacam kayak ember segini tuh, itu ditakar.
Per orang itu minimal harus habis dua cuman.
Pokoknya intinya kalau nyuci itu pasti ke sini.
Kekeringan sejak 2 bulan terakhir membuat warga harus menghemat penggunaan air agar cukup untuk kebutuhan sehari-hari.
Sedangkan untuk mencuci pakaian, warga terpaksa menggunakan air sungai yang sudah kotor.
Liputan CNN Indonesia.